Susu yang tadi saya kasih dikemanain?
Siti kasih santri itu udah pada diminum lah, Pak.
Oh, iya. Minum. Udah diminum sama semua santri.
Ya ampun, Po. Itu susu basi, udah kadaluarsa.
Kadaluarsa.
Tadinya sih mau saya buang, tapi ada yang.
Rezeki sebentar lagi.
Nggak beli, ini masak kok.
Sisa Lebaran tahun lalu.
Gimana masalah uangnya?
Kagak usah, saya dikasih makan aja udah alhamdulillah.
Enak banget lagi pakai ayam.
Katanya tadi kan lurah mau ngasih uang. Gimana?
Ntar ditangkep, malah dituduh korupsi.
Yaudah, Pak RT, makasih ya.
Mending kehilangan kopi daripada ini kan jatah makan siang saya.
Susu saya kuanangka.
Udah semua, Pok.
Adek-adek, alhamdulillah produksi susu di sini lagi bagus.
Jadi kita dapat hadiah untuk kalian supaya bisa tetap makan 4 sehat 5 sempurna.
Nah, sekarang kita minum susunya sama-sama ya.
Jangan lupa ucapkan bismillah.
Negaraku berharga.
Dulu ku sangka.
Ku kan dapatkan.
Ini susunya pasti.
Dasar kamu ya sengaja banget sih.
Sari ribut terus.
Siapa yang cari ribut, orang nggak sengaja juga.
Orang sengaja parah kamu ya.
Pasti kalian bersekongkol kan buat jatuhin minuman aku.
Tuh, Rusdi sama Gibran.
Ribut kayak gini. Haikal, susunya masih banyak. Kalau kamu mau nanti dikasih lagi, Pok. Masih ada kan ya?
Masih banyak. Buat minum banyak, buat berenang juga bisa. Nggak usah deh, Mpok. Ustazah, Haikal udah males ngeliat kalian. Iya, susah sah. Kita udah.
Nafsu. Yuk, Le, yuk. Aduh, lah udah. Apa? Apa? Ya sudah, ya sudah. Yang lainnya dilanjut lagi minum.
Susunya ya. Setelah itu rapikan lalu kembali ke asrama. Fahim tum? Fahimna.
Ala Toha Rasulillah.
Kamu kenapa, Pi? Sakit perut nih. Loh, kok bisa sakit perut? Kamu kekenyangan kali makannya.
Enggak kok, aku tadi makannya biasa aja. Eh, bentar, bentar, bentar.
Gara-gara apa ya?
Harusnya kamu mulus juga ya? Iya nih, Gip. Mulus. Ah, sama.
Apaan sih kalian ini? Ganggu orang istirahat siang aja ah. Ya maaf, ah, tolongin dong. Ini perut.
Aku mulus banget nih. Iya, Lil, sama. Lagi ada pesta di dalam. Kalau mules tinggal ke WC aja tuh. Masa
Banget.
Aduh.
Ji, mau ke mana?
Woi, buruan.
Jadi Ube mau ganti rugi kaca rumah yang pecah itu?
Emang dananya udah ada, Be?
Mau ganti pakai apa?
Akan diijabah sama Allah Subhanahu wa taala.
Subhanallah, ini ilmu tauhid nih, Ustazah. Ya, salah.
Tauhidnya dalam nih Ube nih.
Ustadz Musa. Masya Allah. Assalamualaikum.
Ini tadi Gibran sama Rusi sama santri-santri yang lain.
Nih dia nih, santri-santri zaman sekarang.
Kurang diberikan hukuman.
Jadi pada nggak rajin gitu.
Maksudnya ini trio cabai rawit.
Mules, bukannya males.
Sakit perut maksudnya Ustadz.
Yaudah Ustadz, langsung kita cek aja.
Yaudah, Ustadz Musa.
Kok perut Siti?
Pada ngapain sih?
Manggil gue barusan.
Banget nih.
Kalau air buat minum.
Bukan miara ikan cupang.
Ini buat piara cupang.
Jelas tadi mintanya air.
Kasih garam sama gula.
Gak enak banget.
Udah tiga kali keluar masuk.
Tadi juga perutnya mules gigi.
Perut saya mulus.
Siti juga sama.
Kok bisa begitu?
Jangan di sini bau.
Padahal Siti masak air udah mendidih.
Susu yang tadi saya kasih?
Santri itu udah pada diminum lah, Pak.
Udah diminum sama semua santri.
Ya ampun, Po.
Itu susu basi.
Udah kadaluarsa.
Laporin. Ini jangan sampai tertular ke semua orang nih. Aduh. Gimana, Pak, ini perut kita udah kekontrol nasi.
Sakit perut ya? Kamu nggak apa-apa. Aduh. Pusing-pusing ya?